Stadion Maracanã di Rio de Janeiro adalah stadion yang digunakan sebagai lokasi upacara pembukaan dan penutupan Olimpiade 2016.
Dan salah satu stadion terbesar di Brazil ini memang selalu menjadi pilihan utama untuk menjadi tuan rumah bagi event-event besar olahraga yang diadakan di Brazil.
Termasuk juga dua kali digunakan sebagai stadion untuk partai final Piala Dunia di tahun 1950 dan juga 2004.
Walau memiliki nama resmi Estadio Jornalista Mario Filho, namun stadion ini lebih dikenal dengan sebutan Stadion Maracana.
Pada tahun 1948, stadion ini pertama kali dibangun untuk keperluan penyelenggaraan Piala Dunia tahun 1958.
Sempat memiliki kapasitas hingga 200 ribu penonton, Stadion Maracana mengalami beberapa kali renovasi hingga akhirnya.
Kini hanya berkapasitas sekitar 75.000 penonton untuk alasan keamanan.
Sejarahnya yang panjang membuat Stadion
Maracana ini menjadi stadion yang penting dalam sejarah olahraga dan sepak bola Brazil.
Namun sayangnya di stadion ini saat Brazil menjadi tuan rumah Piala Dunia di tahun 1950 dan tahun 2014.
Brazil justru gagal meraih gelar juara.
Stadion ini memang menjadi salah satu saksi sejarah olahraga di Brazil, khususnya sepak bola.
Dan sebagai bentuk penghormatan pada salah satu legenda sepak bola Brasil, di pintu masuk stadion dibangun patung Hideraldo Bellini.
Bellini adalah kapten timnas sepak bola Brazil pertama yang mengangkat trofi Piala Dunia di tahun 19.
Kini mata seluruh dunia akan kembali tertuju pada Stadion Maracana.
Karena pada tanggal 21 Agustus, stadion yang juga menjadi markas klub Flamengo dan Fluminense ini akan kembali menjadi saksi sejarah berakhirnya pesta olahraga terbesar dunia, Olimpiade 2016.
Erlangga Wisnuaji, Rio de Janeiro.